Saudara, tim SAR gabungan mengevakuasi 4 korban dari 10 warga.
Yang sebelumnya dinyatakan hilang akibat tertimbun longsor.
Di Kampung Gintung, Cipongkor, Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat.
Keempat korban ditemukan di salah satu titik yang menjadi fokus pencarian.
Empat korban yang ditemukan merupakan dua orang anak berjenis kelamin perempuan dan laki-laki.
Serta dua jenazah perempuan dewasa.
Keempat korban ditemukan dalam kondisi meninggal dunia. Eta teh berarti
Keempat jenazah langsung dibawa ke Rumah Sakit Cililin, Kabupaten Bandung Barat.
Hingga kini, tim SAR gabungan masih mencari 6 korban lainnya.
Korban ini ditemukan dalam satu sektor.
Jadi dari tiga sektor itu kita temukan dalam satu sektor.
Harapan kami, korban yang lainnya juga tidak berjauhan dari sektor yang pertama.
Sebelumnya, Saudara, proses pencarian terhadap korban yang tertimbun longsor.
Di Kampung Gintung, Cipongkor, Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat.
Untuk bisa secepatnya menemukan korban.
Tim SAR fokus melakukan pencarian di tiga titik lokasi longsor.
Yang terindikasi adanya warga yang tertimbun.
Sementara itu, proses pencarian korban dilakukan secara manual.
Karena akses jalan yang terjal.
Membuat proses evakuasi tidak bisa menggunakan alat berat.